Tadi gue ketemu sama Alena.
Dia yang ngajakin gue ketemuan.
Gue tahu ke mana arah pembicaraan lo, Dil.
Udah deh, lo gak usah sok tau.
Lo gak usah sok tahu apa yang terbaik buat gue dan apa keinginan gue.
Gue tahu maksud lo baik.
Tapi gue tahu apa yang terbaik. Kak Tovan, Edo, tolong lepaskan tangan kalian. Bukan anaknya Fadil. Kata siapa? Kata Indi. Kalau memang itu katanya Indi, lo udah salah besar. Karena Indi
Dengar, gua saksinya. Mila, mana surat hasil tes DNA yang kamu mau kasih tunjuk aku waktu itu?
Memangnya ada apa dengan surat itu?
Waktu itu kamu bilang, dalam surat itu ngebuktiin kalau anak dalam kandungan kamu itu bukan anaknya Fadil.
Sekarang mana suratnya?
Dok, udah deh, Dok.
Lo tuh udah gak berhak.
Nggak mungkin Fadil ngebakar surat itu.
Jadi mana sekarang suratnya?
Apa ini ribut-ribut?
Kamila nggak apa-apa kok, Tante.
Edo, kamu ngapain sih datang-datang ke sini lagi?
Dan setiap kamu datang ke sini selalu buat rusuh.
Saya perlu bilang seperti apa lagi sih, Do, untuk mengusir kamu?
Saya ke sini bukan mengganggu.
Saya cuma minta surat hasil terakhir tes DNA Kamila dan Fadil.
Hasil tes DNA terakhir itu tidak berubah.
Anak yang dikandung Kamila itu adalah anaknya Fadil.
Enggak, Tante, itu enggak sama.
Itu beda, itu bukan anaknya Fadil.
Ini anaknya Fadil.
Kamu sudah keterlaluan, Edo.
Selama ini kami cukup menghargai kamu.
Tapi kamu tidak pernah menghargai kami.
Saya tidak suka dengan tindakan kamu ini.
Saya minta sekarang juga kamu pergi dari rumah saya.
Dan yang lain, semuanya masuk.
Untuk yang terakhir kalinya.
Saya tegaskan sama kamu.
Jangan pernah kamu masuk ke rumah saya lagi.
Apalagi sampai membuat onar.
Saya tidak akan segan-segan.
Untuk mengambil tindakan hukum sama kamu.
Sekarang juga, kamu pergi dari sini.
Saya minta kamu pergi dari sini.
Pergi sekarang juga.
Ya Allah, Mila. Mila sayang, kamu kenapa, Nak? Mila nggak apa-apa kok, Tante. Mila, udah dong, jangan.
Nangis. Kamu harusnya istirahat. Udah malam, kamu nggak usah keluar-keluar ya.
Tante bener-bener nggak ngerti, Mila. Edo itu bener-bener nggak punya hati nurani. Ngapain
Sih, dia masih tetap ngotot, pakai nuntut segala lagi. Sekarang mau lihat tes DNA kamu dengan Fadil.
Apa coba? Pokoknya kita semua nggak akan biarin dia datang lagi ke sini. Dan Tante nggak akan
Biarin dia bawa kamu pergi.
Mila. Tante juga nggak akan bolehin dia bawa cucu tante pergi.
Ya, halo. Mbak Marta, Mbak bisa nggak jagain anak
Mbak sendiri. Maksud kamu apa sih? Kalau Mbak Marta nggak bisa ngejagain anak
Bilang sama Edo, jangan lagi mengganggu kehidupan orang. Khususnya kehidupan Fadil dan
Kamila. Mereka pengen hidup tenang, Mbak. Lagi pula ngapain sih Edo datang ke sini minta hasil
Tes DNA mereka segala. Apa? Minta surat hasil tes DNA? Mbak, asal Mbak tahu.
Ya, anak yang dikandung Kamila itu adalah anaknya Fadil. Jadi nggak akan bisa berubah jadi anaknya Edo. Titik.
Tante Ambar hanya demi si Kamila itu. Dan
Bukannya Mama sendiri yang bilang.
Kalau Edo mesti berusaha milikin Kamila kembali.
Dan ini satu-satunya senjata Edo, Ma.
Untuk milikin Kamila.
Yaitu hasil tes DNA terakhir.
Dan kalau emang hasil tes DNA itu terbukti.
Anak dalam kandungannya Kamila itu bukan anaknya Fadil.
Fadil nggak boleh menahan Kamila.
Edo berhak memiliki Kamila.
Edo, kamu itu benar-benar udah
Gila ya?
Sejak Fadil ngerebut Kamila dari tangan Edo.
Dan Edo akan ngelakuin apa pun untuk ngerebut kembali Kamila dari tangan Fadil.
Mesti gue buat nekat.
Fadil, selamat malam. Ini aku Alena.
Fadil, kamu ada waktu kosong nggak malam ini?
Memangnya kenapa, Lena?
Kita bisa ketemu nggak?
Sebenarnya nggak penting sih, cuma.
Ya udah, kita ketemu di mana?
Aku sangat sedih sama sikapnya Tovan sama aku, Fadil.
Aku kehilangan sosok Taufan yang aku kenal.
Taufan yang membuat aku senang.
Taufan yang membuat aku nyaman.
Aku kangen sama dia, Fadil.
Aku kangen sama Taufan.
Aku ingin kembali lagi sama Taufan, Fadil.
Walaupun aku tahu itu udah sangat sulit.
Karena Taufan sekarang udah ngejauhin.
Setiap malam aku berdoa dan berharap.
Supaya aku bisa kembali ke masa-masa yang indah sama Tovan.
Aku ingin Taufan tahu, Fadil.
Kalau aku sangat cinta sama dia.
Dan aku sangat kangen sama dia, Fadil.
Tapi jujur aku nggak tahu mesti ngapain.

Kata Eyang waktu itu pasti sangat menyakiti hati Taufan.
Tapi aku mau dia tahu kalau bukan dia doang yang sakit.
Tapi aku juga sakit ngedengernya.
Kalau boleh, aku pasti udah ngebenci eyang aku sendiri.
Karena aku paling gak bisa ngeliat seseorang yang aku cintai sakit.
Apalagi karena aku.
Mungkin ini semua rencana Tuhan.
Taufan juga ngerasain hal yang sama dengan kamu.
Fadil, kamu mau membantu aku nggak?
Bantu apa, Alena?
Bantu mempersatukan aku lagi sama Tovan.
Fadil, kamu saudara kembarnya Taufan, kan?
Dan aku yakin kamu pasti bisa ngebantu aku.
Kamu pasti bisa membantu aku untuk kembali lagi sama Taufan.
Tadi gue ketemu sama Alena.
Dia yang ngajakin gue ketemuan.
Gue tahu ke mana arah pembicaraan lo, Dil.
Udah deh, lo gak usah sok tau.
Lo gak usah sok tahu apa yang terbaik buat gue dan apa keinginan gue.
Tapi gue tahu apa yang terbaik buat gue.
Jadi lo gak usah sok tahu.
Dan lo gak usah repot-repot memperbaiki hubungan gue sama Alena.
Rupanya kalian berdua ada di sini ya?
Indi, kamu ngapain sih? Semua-semua dikaitin sama Kamila.
Loh Tante, tapi Indi kan nggak pernah ngomong asal.
Indi pasti ngomongnya yang sebenarnya kan?
Lagi pula tante tahu nggak kenapa Indi ngomong kayak gitu?
Karena sekarang Taufan itu sedang dekat.

Kamu gak usah asal bicara deh.
Omongannya Indi nggak usah didengerin.
Tadi Fadil sama Taufan lagi ngebicarain soal hubungan Taufan dan Alena, Ma.
Kamu mau apa dengan hubungan mereka?
Mereka masih saling mencintai.
Dan mereka putus juga gara-gara campur tangan orang lain, mah.
Jadi kamu maunya apa sih, Fadil?
Kamu mau Taufan dan Alena bersatu lagi?
Ngapain sih kamu capek-capek?
Ya udah putus, biarin aja putus.
Biarin mereka jalan sendiri-sendiri.
Itu juga lebih bagus buat Tovan.
Apa gara-gara omongan Butini waktu itu?
Ma, Butini itu salah, Ma.
Dia nggak tahu apa yang terbaik buat Alena.
Kalau dia direstui untuk menikah sama Taufan.
Jadi mama gak usah ikut-ikutan Butini, Ma.
Dil, kan gue udah bilang, lo jangan sok tahu.
Mama bener, karena Mama udah ngelarang gue berhubungan dengan Alena.
Gue memang udah gak pantas buat Alena.
Dan gue udah gak pantas buat perempuan mana pun.
Alena berhak mendapatkan lelaki yang lebih baik daripada gua.
Lo yang jangan sok tahu, Van.
Lu nggak dengar sendiri dia bicara.
Alena bilang kalau dia masih sangat mencintai lu, Van.
Dan dia masih berharap kalau suatu hari nanti dia bakal menikah sama lo.
Cukup, cukup Fadil.
Mama nggak suka ngedengernya.
Mama nggak akan izinkan Taufan menikah dengan Alena.
Biarin aja nanti Taufan dapat perempuan lebih baik dari Alena.
Mama akan carikan jodoh yang terbaik dan cocok untuk Tovan, bukan Alena.
Taufan gak butuh seorang istri.
Taufan bisa hidup sendiri.
Hati-hati loh Tante Ambar, Fadil.
Jangan-jangan Taufan suka lagi sama Kamila.
Makanya dia nggak butuh perempuan lain.
Indi, udah deh.
Kamu ngapain sih?
Udah tahu suasana lagi seperti ini.
Nambahin masalah terus.
Kenapa begitu sulit aku bertemu dengan anakku, ya Allah?
Aku ingin sekali ketemu dengan dia.